Program organisasi penggerak Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan menjadi perbincangan publik.
Program yang seharusnya diharapkan mendorong hadirnya sekolah penggerak yang berkelanjutan dengan melibatkan peran serta organisasi berujung masalah.
Mulai dari kompetensi organisasi yang dipertanyakan hingga dugaan soal dana hibah nan salah arah.
Sehingga membuat sejumlah organisasi mengundurkan diri dari program tersebut.
Apa yang sebenarnya terjadi? Bagaimana menengahi kisruh tersebut agar tidak mengganggu fokus utama program, yakni peningkatan kualitas guru, kepala sekolah dan tenaga kependidikan untuk meningkatkan hasil belajar siswa.
Terhubung melalui sambungan Zoom dengan sejumlah narasumber dari luar studio.
Yang pertama, Saiful Huda, Ketua Komisi 10 DPR RI. Selamat malam, Bang Huda.
Selamat malam, Mas Ferdi.
Terima kasih Bang sudah bergabung dengan kita malam ini.
Dan kita juga kehadiran Darmaning Tias, analis pendidikan. Selamat malam Pak Darmaning Tias.
Selamat malam juga. Apa kabar, Pak? Ferdi dan Pak Saiful Huda. Ya, terima.
Terima kasih Pak Darmaning Tias sudah bergabung dengan kita malam ini.
Oke, kita mulai di diskusi kita malam ini. Saya ke Bang Huda dulu kalau gitu.
Bang, kalau tidak salah Januari ya 2020 kemarin itu ada raker dengan Mendikbud begitu.
Di dalamnya juga membahas soal POP ini, ada kesepakatan di sana.
Tapi kemudian sekarang ada yang berubah begitu.
Apa sih sebenarnya objektivitas dari DPR melihat ini, Bang?
Sejak dari awal, secara filosofi, program organisasi penggerak ini.
Didorong dalam rangka untuk menularkan praktek praktek baik organisasi penggerak.
Yang selama ini terbatas untuk konsolidasi ke guru sekolah.
Kira-kira gitu semangatnya, filosofi awalnya begitu.
Nah, kemudian yang kedua, dengan keterbatasan organisasi penggerak.
Supaya prakteknya bisa dicangkok di beberapa sekolah dan guru guru.
Ini butuh fasilitas dari pemerintah.
Nah, itu pemerintah lalu mengalokasikan kurang lebih sekitar 595 miliar.
Hampir kurang lebih sekitar setengah triliun.
Untuk memfasilitasi organisasi penggerak.
nah ini adalah hal yang harus dilakukan
Melakukan praktek baik dalam pendidikan.
Supaya bisa ditularkan ke sekolah dan guru-guru yang lain.
Kira-kira gitu semangatnya.
Nah, kemudian kita sepakati itu.
Nah, di dalam rapat hampir dua kali raker, memang teman-teman di komisi terus bertanya.
Kepada Kemendikbud menyangkut soal bagaimana ini penetapan kriteria.
Mekanismenya, siapa yang punya hak.
Bagaimana memperlakukan organisasi-organisasi selevel NU, Muhammadiyah.
Yang sudah lama mengabdi terhadap pendidikan.
Sejak negara dan bangsa ini belum berdiri.
Itu butuh pengaturan khusus gitu.
Nah, belum itu kami dapat jawaban dari Kemendikbud.
4 hari yang lalu Kemendikbud memang sudah agak lama prosesnya.
Mengumumkan list organisasi yang lolos.
Pada tahap akhir ini.
Apa yang dijadikan protes oleh publik dan lalu dapat respon kuat dari NU Muhammadiyah.
Dan terakhir tadi pagi dari PGRI sampai memutuskan mundur.
Karena melihat secara kelembagaan ada nama Tanoto dan.
Saya melihat ada gap antara gagasan terkait dengan organisasi penggerak ini.
Dengan level implementasi dan operasionalnya.
Oke, tapi Bang Huda ini seharusnya sudah selesai di awal dong.
Kriteria, mekanisme, kenapa menjadi polemik lagi sekarang?
Ya, itu yang sempat kami tanya ke Kemendikbud. Gitu.
Nah, tahu-taunya ini belum selesai.
Kriteria mekanisme belum selesai.
Kami belum dapat penjelasan dan memang waktu yang terus berjalan.
Akhirnya yang terjadi ya kita alami hari ini.
Gap ini akhirnya terjadi betulan.
Jadi memang soal kompetensi organisasi dipertanyakan.
Soal besaran dana dan kriterianya yang diduga salah arah.
Ini juga menjadi tanda tanya oleh DPR begitu ya.
Untuk kemudian nanti akan diminta klarifikasi dari Kemendikbud.
Ya Bang Huda ya?
Ya, ini termasuk yang menjadi agenda kami.
Salah satunya misalnya.
Di dalam skema yang disampaikan Kemendikbud kepada kita dalam dua kali raker.
Bahwa POP ini akan dilaksanakan sepenuhnya menggunakan skema pembiayaan dari APBN.
Nah, itu yang dipegang oleh publik dan dipegang oleh teman teman di DPR RI.
Nah, ketika muncul dua lembaga ini.
Itu yang lalu.
Publik bereaksi keras.
Artinya dan.
Tidak menyangsikan soal dedikasi Tanoto dan Sampurna Foundation.
Tapi ini soal teknis level operasional dan implementasi di Kemendikbud yang saya persoalkan gitu.
Oke, yang ingin Anda sampaikan kok bisa dana APBN masuknya ke swasta gitu ya?
Ya, walaupun terakhir diklarifikasi oleh Kemendikbud bahwa ini khusus untuk dua lembaga ini.
Akan menggunakan skema pembiayaan mandiri dan pendampingan itu gitu.
Oke, padahal sebenarnya.
Ini kan skema baru yang belum pernah disampaikan kepada DPR.
Karena sebelumnya masuk dalam kriteria penerima dana kriteria gajah begitu ya.
Atau yang paling besar begitu ya?
Nah, terlebih-lebih di dalam surat pengumuman yang dikeluarkan oleh Kemendikbud.
Tidak ada clusteringnya gitu.
Menempatkan Tanoto dan Sampurna Foundation.
Sama diletakkan klasternya sebagaimana kelembagaan yang lain.
Artinya memang ini perlu dikonfirmasi apa yang terjadi, kemudian perubahan mekanisme dan clustering yang berlangsung di akhir setelah rapat dengan DPR ini selesai begitu.
Saya ke Pak Darmaning Tias, Anda melihat ini bagaimana Pak? Apa yang terjadi sebenarnya?
Di mana celahnya ini?
Ya, saya sepakat dengan Pak Saiful tadi.
Kalau Pak Saiful kan mendengar langsung dari Pak Menteri ketika rapat dengar pendapat.
Kalau saya dari video Mendikbud pada saat meluncing program ini.
Nah, kalau kita melihat video itu.
Sebetulnya saya juga mengapresiasi program ini karena tujuannya adalah untuk membangun kualitas pendidikan di Indonesia berbasis gotong royong.
Mendikbud itu menyadari bahwa.
Banyak potensi masyarakat yang selama ini telah berperan untuk memajukan kualitas pendidikan nasional.
Namun belum memperoleh dukungan pendanaan dari pemerintah.
Nah, melalui TOP ini pemerintah ingin hadir di antara mereka yang selama ini sudah memberikan dukungan.
Masalahnya adalah menurut saya itu terletak pada metodologi.
Sama seperti yang disinggung oleh Pak Saiful tadi.
Tidak ada seleksi kelembagaan berdasarkan aspek kesejarahan maupun peran publiknya selama ini. Gitu.
Jadi seperti misalnya organisasi seperti Muhammadiyah, Taman Siswa, NU, dan PGRI.
Yang ini kan sudah lama ada.
Tapi disamakan dengan organisasi yang mungkin muncul baru pasca reformasi misalnya.
Dan organisasinya kan juga beragam.
Ada ormas, ada yayasan, ada perkumpulan, ada organisasi profesi, ada LSM, dan sebagainya.
Nah, ini mestinya harus clear gitu loh.
Jadi perannya masing-masing itu harus dibedakan. Gitu.
Nah, problem berikutnya menurut saya adalah pada saat penyeleksi.
Kalau yang saya dengar.
Yang melakukan seleksi ini kan ditunjuk satu lembaga Semeru ya.
Untuk melakukan seleksi secara independen.
Saya percaya mereka melakukan seleksi secara independen dan betul betul netral.
Tapi justru karena saking netralnya itu.
Mereka ini tidak tahu implikasi sosial politiknya.
Ketika proposal-proposal yang masuk itu.
Bagus-bagus dan itu dipilih begitu saja gitu.
Jadi kan Semeru ini kan juga merekrut reviewer.
Reviewernya dugaan saya orang yang tidak tahu peta pendidikan.
Tidak tahu rekam jejak pendidikan organisasi organisasi pendidikan yang memasukkan proposal itu.
Jadi yang mereka nilai itu hanya proposalnya bagus tidak, gitu aja loh.
Oke, bukan Tapi mereka tidak melihat rekam jejaknya.
Oke, bukan dari evaluasi yang memang dilakukan secara komprehensif oleh pihak ketiga ini.
Kemudian muncul rekomendasi rekomendasi.
Kenapa kemudian ada beberapa kriteria yang tidak bisa dimasukkan dalam POP begitu?
Bukan begitu ya Pak Darmaning Tias, bukan?
Enggak, justru ini berangkatnya dari situ.
Jadi artinya yang terpilih ini adalah.
Yang memenuhi kriteria-kriteria yang ditentukan oleh Kemdikbud.
Tetapi mereka kan tidak membuat kriteria dulu.
Gitu loh. Menurut saya itu mestinya harus ada pembedaan.
Jadi ini kan sifatnya kompetisi tunggal.
Semua yang diharapkan terlibat itu sama-sama mengajukan proposal.
Padahal kan ya seperti tadi disinggung Pak Huda itu.
Muhammadiyah, NU, juga ada Taman Siswa, PGRI.
Itu kan mestinya nggak bisa diperlakukan seperti itu.
Karena lembaga lembaga ini selain sudah ada sebelum Indonesia merdeka.
Kecuali PGRI ya, PGRI setelah merdeka.
Juga cakupan.
Layanan publiknya selama ini cukup luas.
Kalau Muhammadiyah, NU bisa ribuan sekolah dan madrasah yang ditangani. Oke.
Oke, kalau gitu saya nanti akan kembali ke Bang Huda untuk mempertanyakan.
Seberapa penting kemudian aspek sejarah ini bisa masuk dalam kategori yang dibuat oleh Kemendikbud?
Dan bagaimana kemudian juga nanti Pak Darmaning Tias menjawab soal.
Meningkatkan produktivitas pendidikan yang sebenarnya.
Ini lebih penting dibanding daripada polemik tentang kasus dana hibah seperti ini.
Kita akan kembali, CNN Indonesia Newscast akan kembali usai jeda sesaat lagi.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Saya ke Bang Huda, Bang, kalau kemudian sudah lulus seleksi nih, sudah ditentukan begitu.
Seharusnya kan tinggal jalan, DPR kan tinggal kontrol saja kemudian soal ini.
Tapi kenapa kompak begitu NU, Muhammadiyah, PGRI malah mundur?
Kalau dilihat dari aspek sejarah itu mungkin satu hal yang berbeda.
Tapi kalau kemudian soal bagaimana menjalankan ini atau ketidaksepakatan ini.
Titiknya ada di mana sebenarnya?
Saya tidak tahu persis detailnya ya, kenapa NU, Muhammadiyah, PGRI.
Mundur. Tapi selevel lembaga besar itu pasti ada alasan yang substantif kenapa mundur.
Tapi poin saya di sini terkait dengan mundurnya tiga lembaga besar ini.
Saya ingin pada posisi mengajak kembali mereka untuk kembali tergabung dalam TOP ini.
Tentu beberapa prasyarat yang.
Menjadi persoalan ganjalan selama ini.
Harus sama sama duduk bersama, didiskusikan, cari solusinya dengan Kemendikbud.
Karena begini, karena ada target yang sedang diusung oleh Mas Mendikbud ini, Mas Nadiem.
Terkait dengan profil pelajar Pancasila.
Tiga lembaga ini sudah teruji berpuluh puluh tahun.
Komitmen terhadap ideologi Pancasila dan NKRI.
Dan soal ini nggak bisa dibentuk setahun 2 tahun gitu.
Jadi saya kira filosofinya harus dibawa ke sana.
Tiga lembaga ini, NU, Muhammadiyah, PGRI.
Saya kira tidak ada celah untuk kita menyaksikan komitmen mereka terhadap Pancasila dan NKRI.
Padahal goal yang diinginkan oleh Kemendikbud adalah mencetak pelajar Pancasila gitu.
Karena itu duduk bersama, cari solusi.
Apa yang menjadi keberatan selama ini oleh NU, Muhammadiyah, dan PGRI.
Ditata ulang.
tidak ada salahnya

Kemendikbud saya kira harus berjiwa besar.
Kalau sekedar ngotot-ngototan ya nggak ini gitu.
Ini bagian dari penghargaan kita juga terhadap kelembagaan yang selama ini berdedikasi.
Terhadap pendidikan di Indonesia.
Bang Huda, tapi kalau kemudian bicara soal tupoksinya memang sudah tidak.
Ada yang salah sudah di jalur.
Yang tepat, tapi publik justru menilai.
Bahwa mungkin soal clustering dan
Nominal dananya yang.
Yang tidak sepakat begitu atau bagaimana?
Enggak, ada beberapa hal hanya menyangkut soal semestinya kriteria mapping sosiologis dan antropologis pendidikannya jelas.
Gitu. Apa yang disampaikan oleh tadi Pak Darmaning Tias.
Itu jadi penting.
Gitu. Nah, kita melihat seleksi yang direpresentasikan oleh teman-teman Semeru kelihatannya belum sampai jauh melihat persoalan ini.
Prinsipnya Mas Ferdi, program ini harus jalan.
Saya pribadi sangat berharap NU dan Muhammadiyah mencabut kembali pengunduran dirinya termasuk PGRI terlibat dalam proses ini.
Dalam program POP ini.
Tinggal nanti saya kira tinggal Kemendikbud ngambil inisiatif lah.
Ambil inisiatif cepat merangkul.
Kalau nggak ada masalah pasti nggak mungkin organisasi sebesar NU.
Muhammadiyah, RI mengambil sikap yang tegas soal ini. Oke.
Bang Huda, kalau waktu raker dengan Mendikbud saat itu ada tidak pembicaraan soal kebutuhan dana hibah ini prioritasnya lebih ke mana sih?
Ya, sebagaimana tadi saya sampaikan.
Filosofinya kan banyak organisasi penggerak pendidikan yang prakteknya perlu ditularkan ke sekolah dan guru-guru yang lain.
Tetap filosofi yang sering kali disampaikan itu.
Sekolah penggerak, guru penggerak.
Tapi terbatas selama ini.
Dan negara butuh intervensi untuk memfasilitasi supaya praktek yang baik ini yang dilakukan oleh organisasi penggerak ini bisa disebarkan ke guru dan sekolah yang lain.
Nah, filosofi ini yang dipegang oleh banyak pihak.
Kemudian dengan adanya Tanoto dan Sampurna, lalu termasuk mungkin NU Muhammadiyah memahaminya kok, duh.
Ini secara kelembagaan kok terlibat.
Oke, Pak Huda, mohon maaf kita harus potong dulu dialog kita.
Karena memang ada konfirmasi melalui.
Konferensi pers dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan terkait dengan polemik organisasi penggerak Kemendikbud.
Kita langsung bergabung.
Besarnya atas berbagai macam masukan dari masyarakat maupun juga dari organisasi masyarakat terhadap program organisasi penggerak.
Kami sudah mendengar berbagai macam input yang sangat konstruktif.
Dan kami berkomitmen untuk selalu menyempurnakan program-program yang sudah diluncurkan Kemensos.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan telah memutuskan untuk melakukan proses evaluasi lanjutan untuk menyempurnakan program organisasi penggerak.
Proses evaluasi lanjutan ini akan melibatkan berbagai macam pakar pendidikan dan berbagai organisasi kemasyarakatan dan juga lembaga-lembaga negara.
Berkira bahwa penyempurnaan dan evaluasi lanjutan ini dilakukan setelah pemerintah menerima masukan dari berbagai pihak.
Kita semua sepakat bahwa program organisasi penggerak merupakan gerakan bersama masyarakat untuk memajukan pendidikan nasional.
Tapi kita harus memastikan bahwa program ini sebelum dilaksanakan adalah program dengan integritas dan transparansi.
Kita dalam proses evaluasi lanjutan ini yang akan kita lakukan beberapa minggu ke depan secara intensif akan mengevaluasi tiga hal.
Yang pertama adalah integritas dan transparansi sistem seleksi yang telah kita lakukan.
Kami tidak hanya ingin melihat secara internal, tapi juga mengundang pihak eksternal untuk melihat proses yang sudah kita lakukan.
untuk memastikan proses evaluasi lanjutan ini akan berhasil
Integritas dan transparansinya adalah yang terbaik dengan kualitas yang terbaik.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kita ingin memastikan bahwa semua organisasi yang lulus seleksi memastikan integritas dan kredibilitas dari masing-masing organisasi yang masuk ke dalam program organisasi penggerak.
Dan ketiga, objektif daripada

Adalah untuk memastikan efektivitas daripada pelaksanaan program masing-masing organisasi.
Di dalam situasi pandemi COVID untuk memastikan efektivitas daripada pencapaian aktivitas mereka.
Bisa dilakukan selama pandemi COVID ini.
Jadi tiga hal itulah yang menjadi objektif utama evaluasi lanjutan ini selama beberapa minggu ke depan.
Kemendikbud juga akan semakin melibatkan peran-peran organisasi yang selama ini telah andil dalam upaya peningkatan kualitas pendidikan Indonesia.
Tanpa peran aktif organisasi dengan sejarah perjuangan yang panjang, pencapaian pendidikan kita tidak mungkin sampai pada titik ini.
Untuk itu, merupakan suatu kehormatan bagi kami untuk bisa berdiskusi.
Dan mendapatkan dukungan dari berbagai pihak demi kesuksesan program Indonesia, program organisasi penggerak ini.
Nah, ini adalah kami ingin memastikan bahwa untuk organisasi-organisasi penggerak yang telah lulus seleksi,
Tidak perlu khawatir dengan adanya evaluasi lanjutan ini.
Karena program ini pasti akan.
Terlaksana, tapi karena kita sudah di tahap menyelesaikan tahap seleksinya dan belum tahap implementasi, belum dilaksanakan programnya.
Kami ingin memastikan bahwa yang telah kita lakukan adalah dengan standar integritas dan transparansi tertinggi.
Sehingga teman-teman yang lulus seleksi program organisasi penggerak bisa nanti melaksanakan semua gerakannya.
Dengan penuh percaya diri, dengan motivasi yang tinggi, dan dengan dukungan masyarakat dan organisasi masyarakat di Indonesia.
Jadi untuk memastikan kesuksesan program ini, kita membutuhkan evaluasi lanjutan ini untuk memastikan bahwa benar-benar integritas daripada program ini, kualitas dan dukungan itu terjamin.
Untuk itu, saya ingin ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada semua insan masyarakat yang
Semua program-program di Kemendikbud dan memastikan bahwa dukungan masyarakat dan standar akuntabilitas, transparansi, dan integritas selalu terjaga. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Mas Menteri, atas pertanyaan. Ya.
Kita baru saja mendengarkan dan juga sekaligus menyaksikan bagaimana paparan dari Mendikbud Nadiem Makarim mengenai polemik tentang program organisasi penggerak Kemendikbud.
Yang berujung kepada mundurnya tiga organisasi besar, NU, Muhammadiyah, dan juga PGRI dalam upaya mencerdaskan kehidupan bangsa dan juga produktivitas dalam dunia pendidikan di Indonesia.
Bagaimana kemudian narasumber saya yang juga masih bergabung dengan kita malam ini menjawab tentang apa yang dikonfirmasi oleh Menteri Nadiem barusan.
Kita akan kembali nanti, CNN Indonesia Newscast akan kembali usai jeda.
Kita masih lanjutkan diskusi kita malam ini masih dengan Bang Saiful Huda dan juga Pak Darmaning Tias.
Bang Huda tadi mendengar ya.
Apa yang disampaikan oleh Menteri Nadiem mengenai polemik ini, apa yang bisa Anda sampaikan dari konfirmasi tersebut?
Saya mengapresiasi keputusan untuk dilakukan evaluasi lanjutan terkait dengan ini.
Artinya Mas Nadiem mendengar protes publik dan saya apresiasi ini, tinggal nanti kita lihat bagaimana perkembangan.
Apa yang disebut dengan evaluasi lanjut ini.
Karena kuncinya saya setuju, sekali lagi pendidikan ini soal partisipasi publik.
Kalau organisasi sebesar NU, Muhammadiyah, PGRI mundur, itu artinya saya membayangkan partisipasi publik tidak penuh mendukung proses program POP ini.
Sekali lagi kami ucapkan terima kasih karena.
Respon baik dari Kemendikbud, terutama Mas Menteri Nadiem mendengarkan protes publik ini.
Tinggal nanti dipercepat bagaimana kritik konstruktif yang dilakukan oleh NU, Muhammadiyah, PGRI bisa direspon dan dilembagakan menjadi mekanisme kriteria.
sekali lagi kami ucapkan terima kasih
Dalam implementasi program POP ini.
Oke, artinya nanti kemudian walaupun sudah ada konfirmasi untuk dilakukan evaluasi lanjutan, ada 3 poin tadi objektifnya dari Menteri Nadiem.
Apakah kemudian DPR juga akan memanggil Pak Menteri begitu untuk mendapatkan klarifikasi lebih lanjut juga?
Walaupun sekarang lagi reses bang ya.
Iya, tentu kita akan undang Mas Menteri Mendikbud.

Menjelaskan lebih detail apa yang dimaksud dengan evaluasi lanjut.
Prinsipnya, sekali lagi kita apresiasi Kemendikbud mendengar protes publik.
Dan ini yang ditunggu oleh NU, Muhammadiyah, dan oleh PGRI.
Kapan dipanggil, Bang, rencananya untuk berdiskusi lanjut?
Tadinya sebenarnya minggu depan ya, karena ini reses dan dalam tatib kami.
Kami sedang konsultasi dengan pimpinan DPR RI supaya kegaduhan ini cepat selesai.
Karena saat bersamaan kita sedang belum bisa memaksimalkan PJJ.
Masih banyak masalah di daerah, saya kira jangan ditambahi lagi urusan yang semacam ini.
Oke, oke, kita berharap memang tidak ada kegaduhan kegaduhan baru begitu.
Kalaupun kemudian ada persoalan soal PJJ.
Ini juga belum selesai, masih menjadi masalah.
Saya ke Pak Darmaning Tias.
Pak, bagaimana menengahi ini?
Akan ada kemudian evaluasi lanjutan terkait POP ini oleh Kemendikbud.
Apa yang bisa kita masih kita benahi untuk kemudian ini bisa maksimal?
Saya agak beda dengan Pak Huda.
Menurut saya mendorong Muhammadiyah, NU, PGRI untuk balik itu agak susah.
Karena itu ibarat menjilat.
Lidah mereka sendiri.
Saya kira ini tidak semudah itu.
Karena itu kan menyangkut soal prinsip.
Kita kan tahu kalau Tanoto kan selalu ya apa ya menimbulkan kontroversi kan di publik.
Dan kalau kita mendengar kata Sampoerna itu kan asosiasinya rokok.
Dan rokok itu sendiri kan juga sering menimbulkan kontroversi di masyarakat.
Jadi saya kira itu persoalan prinsip yang bagi Muhammadiyah.
NU dan PGRI mungkin tidak mudah untuk ditaklukkan.
Sehingga kalau saran saya, kan ini program.
Toh waktunya tahun ini tinggal 5 bulan.
Artinya saya kira agak susah menyerap anggaran yang besar itu.
Untuk diimplementasikan dalam waktu 6 bulan.
Lebih baik kalau saran saya itu program itu dibatalin dan langsung dipakai untuk.
Sekolah sekolah swasta yang kecil yang mengalami kesulitan untuk menggaji guru.
Karena kan dengan COVID ini SPP murid rata-rata seret.
Sementara juga guru harus tetap memberikan mata pelajaran kepada murid meskipun itu daring.
Jadi lebih baik langsung disalurkan kepada sekolah-sekolah yang selama ini sudah menjalankan program pendidikan.
Baru nanti tahun depan dirancang kembali dengan skema.
Yang baru. Itu usulan saya.
Oke Pak Darmintias, kita sudah mendapatkan poinnya.
Artinya kemudian apa pun rekomendasi dan catatan kita hari ini.
Ini akan dilakukan dalam diskusi lebih lanjut dengan duduk bersama.
Agar kemudian program ini tetap akan dijalankan dan diawasi oleh seluruh masyarakat.
Dengan percaya diri, dengan transparansi dan juga integritas yang tinggi.
Agar pendidikan di Indonesia ini semakin produktif.
terima kasih bang saiful huda sudah bergabung dengan kami

Pak Darmaning Tias juga sudah memberikan perspektifnya.
Cnn Indonesia Newscast segera kembali.
Usai jeda tetap bersama kami.